Halo Kevin. Kevin, Ani bawain buah noh. Seger bener buahnya. Waduh, nggak perlu repot-repot.
Lagi yang, aduh yang, tapi kan. Kenapa tapi terus ntar kalau nangis semuanya kencang, semua.
Orang-orang pada bangun yang ada di rumah ini. Mau? Iya deh, iya deh, iya.
Nah, gitu dong. Makasih ya sayangku. I love you. Udah sayang. Yes! Yeay! Berhasil ya? Berhasil dong. Pacarnya kan.
Baik, jadi sekarang udah bisa nyalon deh. Kevin mau ikutan facial? Enggak perlu kok. Ya udah.
Kalau nggak mau, nah harus buru-buru. Nah pergi dulu ya. Dah Kevin. Dah. Biar mampus lu, Tony. Ah. Kevin Cayan. Where are you, darling?
Ada cewek tuh cantik. Ayo, Bi. Kejar, Bi.
Waduh, tuh cewek cakep banget. Abi jadi nafsu.
Teman-teman, abis samperin dulu ya. Alright. Cewek. I miss you baby, have you my love.
Sampean kenapa, Bi? Sampean disamper sama cewek tadi?
Bukan, habis digigit nyamuk.

Sayang, aduh, sayang, kamu kok terlambat sih?
Kamu kan kita janjiannya sejam. Dari tadi kayak datangnya.
aduh langsung langsung aku udah mesti pergi nih
Yang pertama, nenek aku itu nggak boleh makan makanan yang keras-keras.
Terus permen karet nggak boleh, es juga tidak diizinkan. Ngerti dong?
Ya terus kalau dia lapar gimana, Yang?
Mayang kan di sini banyak jus, ada jus alpukat, semangka, melon, terserah kamu.
Kalau mau kasih bubur ayam, buburnya aja, nggak usah dipakein ayam.
Peraturan kedua apa ya?
Oh iya, nenek aku nggak boleh kamu biarin pergi ke toilet sendirian, ya.
Ketiga, nenek aku itu nggak boleh dimarah-marahin.
Terakhir nenek aku nggak boleh capek-capek.
Paham kan semuanya? Gampang kan?
Ya, iya, ya. Yang, terus neneknya mana?
Tuh nenek aku, tolong jagain ya sayang, aku udah harus facial.
Oh iya, kalau mau ngomong sama nenek harus agak kenceng.
Soalnya nenek aku agak budak dikit ya.
Udah sayang, sayang deh sama kamu.
Nah.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Lagi nyanyi, Pak. Emangnya lagi main debus.
Galak banget sih, Pak.
Mendingan sekarang kalian turun dari sini.
Tapi Bapak ganteng juga.
Aduh, ya ampun, ya enaknya ya.
Tapi Dewan Sidang mempertanyakan.
Kenapa sampean menjadi lelaki setengah matang?
Abisnya Abi suka.
Cintaku, buah hatiku.
Biarpun kamu sudah mempunyai anak.
Tapi aku tetap kok mencintai kamu.
Kurang ajar lo.
Eh, hitam dekil.
Gue ini calon bapak lo.
Jadi lu jangan macem-macem sama gue.
Aku ini suaminya.
Dek, memang benar dia suami saya.
nah tes ini
Tony. Oh, bukan. Bukan.
Orang kali. Ah, masa sih kamu? Ngapain kamu di sini? Nih nenek, nenek siapa? Itu mah nenek saya. Saya teh.
Dari Bandung. Salah orang kali, saya mah bukan Tony. Ah, masa sih? Nek, dia Tony kan? Yang tinggal.
Tempat Om Anwar. Dia yang bayarin, saya yang main. Ah, denger kan? Tuh, nenek saya mah nggak kena sama yang
Namanya Om Anwar. Nggak kenal. Salah orang berarti kan benar. Jadi kalau bukan Tony, kamu siapa dong? Oh.
Nama saya, oh, Harmen. Saya dari Bandung. Bapak saya teh namanya Budi. Ini nenek saya. Salah orang.
Saya mah bukan Tony. Udah capek ah. Masa ini terus. Capek, cari ganti yang lain yuk, Meng, yuk. Tuh, denger kan? Tuh, nenek.
Saya manggil saya Men, itu nama kesayangannya buat saya. Salah orang ya.
Ya. Ih, Tony apa bukan sih? Tapi kok sama ya? Kita. Omku tersayang. Tersayang, tersayang. Ngapain kamu ke
Sini. Cuma main-main doang kok, Om. Main, main, main, main. Kalau pulang sekolah selesai langsung pulang ke
Rumah. Ah, Om ini lama-lama kayak Mami ya, nyebelin. Lebih nyebelin lagi kalau mami kamu si Jamila itu.
Nelpon kemari nanyain kamu, tahu?
Oh gitu ya, Om. Oke deh, nanti Tita bilangin ke Mami kalau Om Anwar itu sebel banget sama
Mami. Anak sama emak aja sih. Lah iya dong Om, namanya juga keturunan. Gimana sih? Ya udah.
Pokoknya pulang. Iya deh omku tersayang. Tapi sebelumnya Tita mau ke kamar mandi dulu ya.
Nggak tahan nih. Dadah, Om. Tapi matanya Om kenapa ya?
Kevin, Ani bawain buah noh. Seger bener buahnya.
Waduh, nggak perlu repot-repot, Ampok. Hah? Apa? Empok, Kevin jangan manggil Pok dong. Panggil aja Ani.
Bukannya dibikinin teh, kek.
Kita kan mau santai-santaian sama Kak Kevin.
Aa mau coklat nggak?
Misi sebentar ya, mau ke.
Keluar bentar, mau ke kamar mandi.
Kebelet, kebelet. Ya. Iya.
Kok Tita ditinggal sendirian?
Ntar balik lagi ya.
STW mau dilawan.
Eh, jangan kata teh.
Susu, kopi, madu gue bikinin. Nih.
Laki gue mau diembat juga.
Heh, lu belum tahu gue kan?
Eh, Kevin mana?
Kok kagak ada?
Ye, nggak tahu. So what gitu loh.
Nyampur aja sih.
Udah sini sini minumannya, sini.
Gak sopan banget sih.
Abis ini ya, nyapu ke sono.
Sampai situ tuh jalan tol lo bersihin semua ya.
Rujak.
Makanya jangan suka ngelawan.
Lu bukan saingan gue.
Muntah sampai jalan tol.
Ntar gue beresin tuh jalan tol, ya.
Si Abi kenapa sih lama sekali dalam toilet?
Ih, jangan-jangan dia ditangkap polisi, Bo.
Muka Abi gak cakep lagi.
Ah, nggak mungkin ditangkap polisi.
Polisi juga jijik sama mukanya dia.
Buka api merah.
Lebih.
Ah, sampean ini apa sih? Orang lagi nangis kok dibilang hebat.
Maksud gue, teriakan maminya itu lo kenceng banget.
Yuke, muka Abi gak cantik lagi.
Muka Abi merah-merah, Yugo.
Sampean diem dulu.
Nah, sekarang lihat kaca.
Coba sampean tanya sama kaca.
Cabi apa bawang merah teh ye?
Cabai sama bawang merah.
Ya pasti cantikan Yuke lah.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Yuk kok cuma bercanda.
Abi lebih cantik. Nah.
Sekarang Abi diam dulu, jangan nangis ya, Abi.
Sumpah lu Yuke. Iya. Sampai
Apa sampean diem ya?